Psikolog Sarlito Wirawan menyatakan bahwa Jessica memiliki kecenderungan menyakiti diri sendiri dan juga orang lain saat tertekan.
Jessica juga dianggap melakukan hal-hal yang tidak lazim selama kejadian di Cafe Olivier.
Menurut Sarlito, Jessica terlihat mencoba menutupi gerak-geriknya dengan meletakkan paper bag di atas meja.
Serta mengganti tempat duduknya.
Pergerakan Jessica juga terlihat sebagai suatu rangkaian yang tidak lazim.
Dimulai dari memesan minuman untuk Mirna tanpa diminta.
Dan Sarlito juga menangkap ketidakwajaran saat wanita seusia Jessica menunggu cukup lama tanpa bermain gadget atau setidaknya membaca buku.
Di sidang ke-17 ini, Sarlito juga mengatakan bahwa Jessica memiliki kecenderungan kelainan orientasi seksual yang bisa menjadi motif.
Menurut Sarlito, pembunuhan dan kekerasan dengan motif putus cinta memang kerap terjadi.
Meski demikian, Jessica dan kuasa hukumnya terus menampik keterangan ahli dan tidak ambil pusing.
Berpendapat tadinya kan Jessica memang suka sesuatu.
Ternyata itu kan dulu katanya.
Sekarang setelah dia perkembangan, dia juga mungkin meragukan bahwa juga dari.

Dia mengatakan saya nggak bisa memastikan. Jadi bagi kita.

Ahli banyak yang tidak benar. Dan dapat saya pertegas lagi, kalau saya hanya tertarik secara seksual dengan laki-laki, dulu, sekarang, dan akan sampai selama-lamanya.
Lalu mengenai pertanyaan soal seksual yang saya tidak jawab, karena saya tidak mengerti.
Waktu saya ditanya, kenapa ditanya soal begini?
Makanya saya menjawab, apakah ini pertanyaan model majalah Cosmopolitan?
Yang posisi yang saya suka, atau seberapa saya sering seks dalam satu minggu.
Saya tidak terpikir kalau ini adalah pertanyaan menjebak saya, apakah saya suka sama wanita.
Tidak seperti itu.
Tapi dapat saya pertegas lagi, saya tidak tertarik.
Dengan wanita, sudah itu aja. Terima kasih, Yang Mulia.